Gue mau nunjukin siapa yang lebih jago antara lo sama gue.
Ternyata nggak bisa.
Karena lu adalah tipe orang yang lebih jalan ototnya daripada otaknya.
Maksudnya lu ngatain gue orang bodoh? Hah?
Gue kira Mondi udah ngabisin Boy.
Ternyata masih adu mulut dari tadi.
Apa masalah datang bertubi-tubi ya?
Soal kalung cewek aneh itu aja belum selesai.
Sekarang gue malah ketemu sama cowok yang nyalahin gue karena kecelakaan tahun lalu.
Ditambah lagi soal perjodohan sama anak sahabat almarhumah.
emang belum ke tantang
kalau gue bisa yang selesainya

Den Boy lagi stres ya?
Bibi tuh tahu aja ya isi pikiran saya sama suara hati saya.
Makasih ya, Bi, udah dibikinin teh.
Gimana bibi nggak tahu?
Bibi kan yang jagain Den Boy dari kecil.
Jadi Bibi paham banget kalau Den Boy lagi sedih.
Bibi tuh kenapa sih sok anak muda banget tau-tauan bahasa galau lagi.
Bibi gitu loh.
Den, kalau Den Boy lagi banyak masalah.
Den Boy berserah diri pada Allah.
Den Boy bersujud, minta bantuan sama Allah.
Ingat pesan mama dulu.
Iya, Pi. Saya masih selalu ingat kok.
Makasih ya udah diingetin lagi.
Udah, Bibi masuk ya.
Tapi ingat, jangan lama-lama di teras.
Nanti tambah galau.
Ya, nanti aku masuk ke dalam kok.
Gue harus kabarin Boy nih.
Halo Yan, kenapa?
Boy, anak geng serigala udah gak bisa ditinggal diem nih.
Tadi si Kribo diancam buat keluar dari klub warrior.
Dan disuruh gabung sama anak serigala.
Sampai adiknya jadi sandera.
Terus sekarang Keribo sama adiknya gimana?
Kribo sama adenya sih udah aman, udah di rumah nih.
Cuman si Kribo dipukulin.
Ini gue sama si Gary lagi di rumah si Kribo.
Sekarang lo temenin Keribo, bilang gak usah takut sama semua ancaman anak-anak serigala.
Kita harus serang geng serigala, boy.
Enggak kayak gitu caranya.
Lu semua tenang dulu, ini biar jadi urusan gue.
Lu mau nyamperin ke markas serigala sendirian?
Gue gak pengen lo kenapa-napa.
Ian, lu percayakan sama gue.
Gue juga gak mungkin nekat lah.
Pokoknya sekarang lu sama Gary temenin Kribo, jangan ke mana-mana.
Anak serigala gak pernah berhenti ganggu anak klub warrior.
Gak ada berhentinya mereka nyerang anak warrior.
Gue gak bisa tinggal diam.
Makasih ya, lo udah mau nganterin gue.
Sampai lo harus muter-muter dari tempat gue nitipin motor terus ke rumah gue segala.
Gak apa-apa, santai.
Nanti kalau nggak gue anterin, nyokap gue sewot.
Makasih ya sekali lagi.
Ya namanya ada orang kecelakaan kan, kalau emang gue bisa bantu ya gue bantu.
Tapi sorry banget nih ya.
Gak apa-apa, santai.
Ngapain sih Boy nelfon gue?
Gue angkat telepon dulu.
Gue mau ketemu sama lo.
Nanti lu bakal tahu sendiri.
Kita ketemu di lapangan Simpro.
kalau gitu gue langsung jebut ya
Kasian juga nyokap lo, pasti udah nunggu lama.
Pasti urusan geng motor.
Gak sia-sia gue ngikutin Mondi.
Ternyata dia ketemu Boy.
Mereka pasti mau fight.
Setelah kita fight.
Kali ini lo bakal babak belur.
Maju. Gue datang ke sini untuk ngomong sama lo.
Bukan untuk berantem.
Tolong bilang ke semua anak geng serigala.
Stop ganggu anak warrior.
Apalagi sampai nyandra keluarga mereka.
Itu semua gak ada urusannya sama gue.
Gak mungkin ini gak ada urusannya sama lo.
Mereka bergerak sendiri.
Tanpa suruhan gue.
Mana mungkin seorang pemimpin.
Membiarkan semua anak buahnya.
Gerak sendiri tanpa perintah dari dia.
Jangan jadi pengecut, Man.
Gue datang ke sini bukan untuk berantem.
Gak seru banget sih.
Gue cuma ngindar doang dari tadi.
Pancing kemarahan Boy.
Biar kalian fight dan salah satu di antara kalian tuh babak belur.
Dan lo harus tahu, Mon.
Gak semua masalah selesai dengan adu jotos kayak gini.
ingetin semua anak geng serigala
stop ganggu anak warior
Ingetin.
stop ganggu anak warior
Serigala.
Stop ganggu anak warrior.
stop ganggu anak warior
Ini semua gak ada urusan sama gue.
Bukan gue yang nyuruh.
Gue mau nunjukin siapa yang lebih jago antara lo sama gue.
Ternyata nggak bisa.
Karena lu adalah tipe orang yang lebih jalan ototnya daripada otaknya.
Ngatain gue orang bodoh?
Gue kira Mondi udah ngabisin Boy.
Ternyata masih adu mulut dari tadi.
Sekarang saatnya gue harus turun tangan.
Buat habisin boy.
Kak, kakak di mana? Kok belum di rumah sih?
Iya, kakak masih ada meeting.
Dan kayaknya masih agak lama deh.
Yaudah, yaudah. Tapi kakak jangan lupa ya.
Nanti malam kan kita ada dinner sama papa.
Awas ya, jangan sampai telat.
Kakak selesaiin secepatnya ya. Kamu tunggu aja.
Sama-sama sibuk meeting mulu.
Gak apa-apa deh.